Dalam rangka survival sebagai Partai Kabah.
Ya, kami dorong P3 untuk melakukan komunikasi-komunikasi politik.
Karena itu menjadi bagian dari sejarah bangsa ini.
Sehingga jangan sampai ada niatan untuk menghilangkan sejarah.
Jadi kami dukung langkah-langkah P3 untuk melakukan komunikasi politik.
Karena ketika pemilu kemarin ada pihak-pihak yang melakukan operasi-operasi politik.
Untuk mendorong partai tertentu termasuk PSI.
Sehingga akhirnya membuat P3 tergerus.
Itu hasil operasi politik.
Saya masih bersama pelaksana tugas Ketua Umum P3.
yang juga pernah menjadi anggota dewan pertimbangan presiden periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua
Pak Mardiono, tadi kalau kita mendengar apa yang dikatakan oleh Sekjen PD Perjuangan,
Demi survival atau supaya P3 ini bisa bertahan.
Silakan untuk berkomunikasi dengan koalisinya Pak Prabowo Gibran.
Ya tentu tidaklah mungkin partai politik itu kemudian berdiam diri ya.
Dalam menjalankan langkah langkah strategi politiknya.
Komunikasi politik dengan berbagai pihak.
Tentu untuk membangun sebuah.
Sejak kapan misalnya Pak Mardiono?
Sebenarnya kita sebelum pemilu pun kita masih berkomunikasi baik.
Dengan Pak Erlangga, dengan Pak Zulkifli Hasan.
Karena dulu P3 itu membangun.
Kalau ini rasanya komunikasinya setelah hasil KPU.
Dan kemudian ya ini tentu maksud komunikasinya adalah.
Hey, gimana nih? Mau ikutan atau nggak ikutan?
Apakah Pak Mardiono memang sudah lama menjalin komunikasi dengan katakan
Bahwa P3 akan bergabung ke Pak Prabowo dan Gibran?
Karena P3 itu kan koalisi pemerintah.
Dan Indonesia Maju itu kan juga menjadi bagian dari koalisi pemerintah itu.
Jadi Pak Mardiono sebenarnya sudah berkomunikasi sama Pak Prabowo?
Iya tentu kalau Pak Prabowo kan juga.
Artinya tidak mungkin komunikasi itu terputus.
Ya, komunikasi itu tentu terus bersambung.
Nah, kemudian dalam konteks apakah kita bergabung atau tidak ya.
Itu kan tidak mungkin jadi lahir dari satu arah ya.
Dari Partai Persatuan Pembangunan saja.
Ini kan melibatkan banyak hal.
Ya tentu bagaimana untuk membangun pemerintahan ini yang akan datang.
Oke, berarti Pak Mardiono,
Ketika Pak Mardiono datang ke Halal Bihalal Partai Golkar waktu itu.
Bahwa kode akan bergabung dengan partai-partai koalisi pendukungnya Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Ya, kalau itu secara natural ya.
Saya ditelepon Pak Erlangga.
Kalau dalam tradisi Islam ya.
Rame waktu Pak Mardiono datang ke Halal Bihalal itu.
Rame, wah ini sepertinya kode keras.
Duduk di sebelah di meja yang bersamaan dengan Ketum Partai Golkar.
Dan dengan Ketua Umum PSI, putranya Pak Jokowi.
Sepertinya duduk berdampingan ini.
Yang kemarin di praktek yang kemarin dilakukan di Halal Bihalal Golkar akan berlanjut terus kayaknya.
Ya memang harus berlanjut duduk bersama ya.
Memang Pak Mardiono, P3 ini akan bergabung dengan koalisi Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Tentu itu tidak dari sepihak ya.
Bergabung itu tentu ada keinginan bersama.
P3 sendiri merasa perlu nggak merapat pada koalisi pemenang?
Karena ini kan baru versi seperti P3 ditentukan oleh KPU.
Menurut perhitungan KPU bahwa P3 tidak lolos.
Nanti akan menunggu keputusan nanti di Mahkamah Konstitusi.
Kalau gitu pertanyaannya saya ubah. Hal ini juga sama nanti tentu.
Akan 22 April akan mengumumkan putusannya.
Kondisi-kondisi yang akan Ketum P3 lakukan.
Yang menjadi presiden dan wakil presiden terpilih.
Ke 20 Oktober nanti akan dilantik.
Apakah P3 akan bergabung dengan Pak Prabowo dan Mas Gibran?
Itu nanti akan dibahas sesuai dengan mekanisme partai. Ya.
Itu mekanisme partai untuk menentukan sebuah langkah arah politik ke depan.
Itu harus melalui proses setidak-tidaknya.
Apakah Anda merasa perlu untuk bergabung?
Ya kalau untuk membangun bangsa ini ke depan ya.
Apalagi saat ini kita menghadapi.
Sebuah tantangan-tantangan yang besar.
Oke, saya mendapat sense bahwa P3 akan merapat pada koalisi Indonesia Maju.
Karena inilah yang Anda sebut sebagai upaya menyelamatkan partai.
Kalau Anda tidak punya kursi.
Anda punya tetap berada di luar parlemen.
Tidak ada kursi di DPR pusat.
Kemudian tidak ada juga kursi di DPR.
Sengsara seperti itu, Pak, dalam 5 tahun ke depan.
Apakah dengan bergabungnya atau mencoba mendekati Koalisi Indonesia Maju adalah upaya Anda untuk menyelamatkan partai ini?
Jadi lobby-lobby politik itu dalam semua tujuan itu masih kita lakukan. Ya.
Tujuannya tidak hanya sekedar kita untuk bergabung.
Tapi tujuan untuk mengkomunikasikan bagaimana arah perjalanan bangsa ke depan ini.
Ini adalah menjadi tanggung jawab kita bersama.
Oke, kalau begitu misalnya begini Pak.
Bagi Koalisi Indonesia Maju gitu.
Katakan Pak Mardiono merasa oke, saya terbuka untuk menjadi bagian membangun Indonesia.
Saya bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju.
Tetapi buat mereka yang sudah bekerja di sana.
Jadi kira-kira apa daya tawar P3 untuk bisa diikutsertakan di Koalisi Indonesia Maju?
Ya itu terserah, itu versi.
Kalau kita mau berkeluarga ya.
Itu kan pasti berdiri dari dua versi ya.
Tetapi kemudian nanti bisa membangun sebuah sinergi kekuatan.
Ini kan mesti nanti kita ada sebuah kompromi.
Kompromi politik yang kita bisa meyakinkan bahwa tentu ini semua akan menghasilkan sebuah kemaslahatan yang besar.